Saya aja diajak muter-muter nggak protes.
Jadi kemarin aku pulang kampung nengokin mas sakit, cuy.
Ya sama aku lah cuy, masa sama orang lain.
Ya tadi lu nyebutnya mak doang, bukan mak aku.
Bang, bang, kok lewat sini?
Ini jalan motong, Ning, biar cepet.
Abang, kok berhenti?
Kalau nggak kenapa-napa kenapa berhenti?
Ini bini gue bikinin kue sebagai tanda persahabatan.
Kira gue bisa disogok pakai kue.
Pasti kalian kangen sama aku kan, cuy?
Kok kalian pada diem sih, cuy?
Buat si Pur. Cuman kayaknya si Pur nggak mau.
Udah lo makan aja.
enak banget cuy
Saya aja diajak muter-muter nggak protes.
Jadi kemarin aku pulang kampung nengokin mas sakit, cuy.
Ya sama aku lah cuy, masa sama orang lain.
Ya tadi lu nyebutnya mak doang.
Bukan emak aku.
Ya elah cuy, kurang satu kata aja dimasalahin sih cuy.
Ya udah jangan marah, udah makan lagi deh tuh.
Beneran enak cuy.
Masa yang itu, yang baru dong.
Jadi kalian marah?
Kemarahan kenapa, cuy?
Neng Ani mau ke mana?
Ih, Kang Tisna ngagetin aja.
Mau saya antar?
Boleh. Makasih ya, Kang Tisna.
Oh, jadi kamu marah gara-gara dituduh ngambil celana?
Keterlaluan kamu, cuy.
John, masalahnya udah kelar.
Pur, lu marah lagi?
Mau narik penumpang.
Baru makan satu.
Ih, jadi Kang Tisna ngajak aku ke rumah Mbak Rika.
Cuma mau bikin Mbak Rika cemburu.
Iya, kata bapak saya kalau perempuan cemburu itu tandanya cinta.
Ih, Mbak Rika itu cinta kok sama Kang Tisna.
Kok nggak jadi ke rumah Mbak Rikanya?
Kan saya udah tahu kalau Neng Rika cinta sama saya.
Kok berhenti, Bang?
Nunggunya ntar aja, Bang. Sekarang anterin saya dulu.
Mendingan abang turun sini aja, nyari ojek lain gratis.
Neng.
Kalau misalnya saya serius, Neng Rika keberatan nggak ya?
Ih, apaan sih Kang Tisna?
Ya enggak lah.
Ya udah, aku masuk dulu ya.
Kok kamu marah?
Itu gue lagi emosi karena Ani.
Surya bilang itu baru ani aku.
Saya kan nggak tahu.
Mau jangan jalan aja lu.
Gue gak suka lu jalan sama Ani.
Saya mah seneng.
Masya Allah, Pur.
Eh, Pur, lepas, lepas.
Kelingking mana kelingking?
Maafin gue kalau udah kekanak-kanakan.
Sekarang saya mau nekat.
Ngelamar Neng Rika.
Apa nggak denger?